Maraknya para calon kepala daerah yang tersangkut kasus korupsi membuat sebagian pihak mengusulkan perubahan peraturan agar para calon kepala daerah bermasalah ini bisa diganti.
Namun pihak-pihak yang berkepentingan saling lempar bola untuk mengatasi masalah ini.
Satu persatu calon kepala daerah yang akan berlaga di Pilkada serentak 2018 terjerat kasus korupsi.
Yang terbaru, dua calon wali kota Malang harus berurusan dengan kasus hukum karena diduga terlibat suap APBD Kota Malang.
Sempat muncul imbauan dari Menko Polhukam Wiranto agar aparat penegak hukum menunda proses hukum para calon kepala daerah sampai pilkada selesai.
Namun hal ini tidak direspon baik oleh KPK yang mengaku akan tetap memproses para calon kepala daerah yang tersangkut korupsi.
Meskipun kepolisian dan kejaksaan sudah mengamini permintaan Kapolri ini.
Muncullah wacana untuk melakukan pergantian calon kepala.
Daerah yang tersangkut kasus korupsi.
Opsinya bisa membuat perpu atau merevisi terbatas undang-undang pilkada.
Mantan Komisioner KPU Hadar Gumai mendesak KPU merevisi peraturan KPU tentang hal ini.
Hadar meminta agar peraturan KPU yang baru memperkenankan calon kepala daerah yang ditangkap atau menjadi tersangka kasus korupsi bisa diganti.
Dalam peraturan KPU nomor 3 tahun 2017 tentang pencalonan Pilkada 2018 pasal 78 disebutkan.
Seorang calon kepala daerah bisa diganti.
Jika dinyatakan tidak memenuhi syarat kesehatan, berhalangan tetap, atau dijatuhi pidana berdasarkan putusan pengadilan yang telah berkekuatan hukum tetap.
Kita perlu tegas, kalau memang aturannya belum ada, ya kita buat.
dan tidak salah merubah aturan itu sebenarnya
Tidak salah dan ruangnya sebetulnya sudah ada.
Misalnya ya, di dalam PKPU ataupun di undang-undang udah mulai bahwa kalau ada calon ya meninggal dunia, berhalangan tetap.
Itu bisa dilakukan penggantian sekalipun sudah ditetapkan.
Nah, ini bisa kita buat makna juga bahwa kalau ada calon yang tertangkap, dia itu bisa juga maknanya berhalangan tetap untuk pemilihan itu.
Orang kalau ditahan misalnya, mau bagaimana mau ikut pemilu lagi misalnya gitu.
Selain kualitas dia punya persoalan gitu.
Nah, jadi pendekatan bahwa kita bisa mendapatkan pengganti untuk mendapatkan calon yang terbaik.
Dalam rangka untuk kepentingan pemilih begitu dan lebih jangka panjang lagi nantinya.
Maka saya kira harus dikasih ruang pergantian itu.
Terkait dengan hal ini, pemerintah sendiri enggan mengeluarkan perpu untuk mengatasi situasi ini.
Menteri Dalam Negeri justru merasa pergantian ini cukup diatur dalam PKPU.
Kami serahkan pada KPU.
Tapi kami tidak punya inisiatif untuk Perpu ataupun mengusulkan DPR untuk merubah undang-undang.
Karena keputusan MK juga sudah jelas.
Ya, saya kira kalau toh ini menjadi bahan pertimbangan yang mendesak tadi, ya silakan KPU membuat aturan PKPU.
Sekarang ini aturannya kalau terkena kasus ya, sepanjang dia tidak meninggal.
Sepanjang belum mempunyai kekuatan hukum tetap, ya dia terus.
Namun, Partai Gerindra menilai usulan dikeluarkannya peraturan KPU soal calon kepala daerah tersangka dari Mendagri tidak adil.
Seperti dilansir detik.com, Ketua DPP Partai Gerindra Ahmad Riza Patria menilai
Usulan PKPU muncul akibat calon kepala daerah yang selama ini sering tertangkap KPK.
Banyak berasal dari parpol pengusung pemerintah.
Riza Patria menganggap langkah pemerintah menolak penerbitan Perpu dan mengusulkan dibuatnya PKPU soal masalah ini salah kaprah.
Ia juga menyebut aturan soal penundaan calon kepala daerah tersangka tak bisa dimasukkan ke PKPU yang sudah ada.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, sudah ada 8 calon kepala daerah yang menjadi tersangka.
Muncul juga wacana untuk menghentikan sementara proses hukum mereka dengan alasan menjaga suhu politik.
Setelah itu muncul lagi aksi saling mengoper kewenangan aturan berupa Perpu hingga PKPU, hingga revisi PKPU maksud kami.
Itu semua belum termasuk pro kontra rencana penundaan proses hukum peserta pilkada.
Karena katanya para tersangka kebanyakan dari partai pendukung pemerintah.
Jadi kira-kira baiknya gimana ya?
Kita akan membahas persoalan ini bersama Bang Ahmad Riza Patria, Ketua DPP.
Partai Gerindra. Terima kasih Bang Rizal sudah datang.
Kemudian ada Mas.
Waalaikumsalam, selamat malam.
Ada Bang Ferry Junaidi, Ketua Konstitusi dan Demokrasi atau Kode Inisiatif.
Terima kasih Mas Ferry sudah datang.
Kita juga masih terus berupaya menghubungi komisioner dari Komisi Pemilihan Umum untuk juga bergabung dalam diskusi kita malam hari ini.
Ini saya mau ke anggota DPR dulu, Bang Riza ini.
Menurut Anda kondisinya sudah sangat semendesak itu belum?
Dengan 8 orang calon kepala daerah sudah cukup mengganggu nggak sih?
Stabilitas apa namanya dinamika jelang pilkada serentak ini menurut Anda?
Yang pertama ya, pilkada ini diselenggarakan secara demokratis dalam rangka mencari pemimpin yang berkualitas.
Yang dapat memajukan dan mensejahterakan rakyat.
Di antara syarat yang paling penting adalah integritas.
Nah, semua partai politik punya tanggung jawab yang besar menyiapkan pasangan calon yang ikut pilkada itu berintegritas.
Moral, amanah, bertanggung dan tentu tidak korupsi.
Apabila dalam perjalanannya ternyata kena OTT atau tersangka atau terbukti atau pernah melakukan korupsi.
Kalau kembali ke undang-undang, ya dia punya kesempatan terus.
Bahkan sampai tersangka selama belum berkekuatan hukum tetap atau ingkrah, dia bisa ikut.
Bahkan pada pilkada 2015 ada 4 kalau tidak salah.
Sampai tersangka dia.
Bahkan sampai dilantik begitu.
Yang ketiga yang harus menjadi perhatian juga, kami menyayangkan sikap pemerintah yang justru tidak mendorong iklim pemberantasan korupsi.
Justru berlawanan menurut Anda?
Harusnya pemerintah justru mendorong ya penegakan hukum, jangankan kepada masyarakat umum.
Apalagi kepada pemimpin harus menjadi teladan, harus menjadi contoh.
Bagaimana kalau di sekarang pasangan calon apalagi?
Jangan sampai masyarakat salah memilih.
Kalau pemerintah, apalagi aparat hukum, KPK, kepolisian, kejaksaan melihat bahwa indikasi, potensi, apalagi ada bukti.
Harusnya ya segera saja ditersangkakan.
Anda nggak kasihan kepada masyarakat pemilih yang kemudian mempunyai calon calon yang punya kualifikasi kurang baik gitu misalnya?
Justru akan sebaliknya.
Masyarakat akan lebih dirugikan, daerahnya akan dirugikan.
Kalau ternyata nanti kepala daerah yang terpilih.
Ternyata adalah kepala daerah yang tidak berintegritas, yang tidak bertanggung jawab dan korupsi.
Itu jauh lebih dirugikan.
Lebih baik sebelum masyarakat menentukan pilihan, justru aparat hukum mendorong.
Bukan sebaliknya, malah menghimbau KPK untuk tidak mengumumkan, menunda sampai selesainya pilkada.
Polri Kejaksaan sudah.
Bahkan Kapolres itu sudah memerintahkan jajarannya untuk menunda.
Kami sangat kecewa dan menyesalkan dan prihatin atas sikap pemerintah dalam penegakan hukum.
Dengan alasan mengganggu.
Karena politik berjalan sendiri.
Demokrasi hukum berjalan.
Dia satu dan lainnya berbeda.
Jadi menurut Anda situasinya belum emergency?
Delapan calon kepala daerah belum membuat dinamika atau bagaimana suasana.
Pilkada serentak ini Belum, kan ada 171 kepala daerah.
8 ini belum apa-apa.
Jadi menurut Anda pribadi memang tidak perlu ada terobosan-terobosan peraturan.
Perlu ada perpu.
Apalagi memaksakan KPU untuk membuat
KPU dalam rangka menyelamatkan demokrasi.
Justru kalau kita paksakan ini, kita tidak menyelamatkan demokrasi.
Ini biarlah menjadi pelajaran.
Mas Ferry, pendapat Anda seperti apa?
Apakah ini perlu dicarikan terobosan solusi untuk mengatasi masalah ini?
Atau biarkan saja status quo saja seperti ini?
Jadi kalau ngelihat pengantar beliau tadi, Mbak Riza.
Kayaknya mestinya ada perpu nih Bang.
Ini kan menurut saya sih darurat ya.
Genting dalam artian kan proses demokrasi ini kita pengen.
Ada kepala daerah yang memang punya integritas.
Kepala daerah yang baik begitu.
Jangan sampai seperti 2015 kasus Tomohon, Bang.
Begitu kepala daerahnya itu terpilih, dilantik, langsung masuk penjara.
Itu terjadi tuh.
Saya pikir itu terjadi.
Dan itu faktanya memang terjadi gitu.
Tapi problemnya kan memang dari regulasi kita memang tidak memungkinkan.
Kalau kemudian orang yang masih berstatus tersangka kemudian dia diberhentikan.
Mundur tidak boleh.
Diberhentikan tidak bisa.
Karena kita bisa pakai rujukan kalau tadi di PKPU yang lama.
KPU saya pikir masih pakai rujukan lama ya, Undang-Undang 8 2000.
Padahal di Undang-Undang 10 2016 khususnya di pasal 54 itu jelas.
Pergantian itu kalau di Undang-Undang 8-nya itu pergantian karena berhalangan tetap.
Kalau berhalangan tetap, ini bisa kemudian ditafsirkan bahwa berhalangan tetap.
Misalnya tidak bisa mengikuti proses pemilu dan sebagainya.
Dan PKPU sekarang kan merujuk undang undang yang itu kan.
Tapi problemnya adalah Undang-Undang 10 2016-nya pasal 54.
Pergantian itu hanya dimungkinkan setelah penetapan pasangan calon.
Sampai kemudian proses 30 hari sebelum pemungutan suara.
Itu hanya dimungkinkan kalau si calonnya meninggal dunia.
Ini kan nggak masuk kategori kalau tersangka.
Jadi menurut Anda?
Oleh karena itu kalau kemudian ditariknya ke PKPU nggak pas.
Tapi perlu, menurut Anda perlu ada terobosan.
Harus ada terobosan.
Nah, coba terobosannya kan.
Terobosannya seperti apa?
Kalau saran pemerintah melalui PKPU itu salah besar.
Karena itu KPU kan turun dari undang-undang.
Dia bertentangan dengan undang-undang.
Dan KPU sudah menolak.
Kita tanya yuk langsung komisioner KPU.
Kita sudah bergabung saat ini, sudah bergabung bersama kami.
Ada Ilham Syaputra, Komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Selamat malam Mas Ilham.
Mas Ilham, ini semua orang akhirnya semua pihak menunjuk ke KPU ini.
Melempar bola panas ke KPU.
Terkait dengan revisi PKPU.
Seberapa memungkinkan dan bagaimana perspektif KPU sendiri sih melihat bagaimana wacana
Bahwa harus ada revisi PKPU sehingga orang orang calon calon kepala daerah yang ditersangkakan.
Atau terkena OTT gitu bisa segera diganti.
Sampai saat ini KPU masih mengacu kepada undang-undang.
Bahwa undang-undang mengatakan calon bisa diganti atau didiskualifikasi jika pertama.
Dia tidak lolos kesehatan.
Kedua, dia berhalangan tetap atau meninggal dunia.
Atau dia kemudian terkena hukum pidana yang sudah ingkrah, yang sudah berkekuatan hukum tetap.
Sampai saat ini kami tetap berketetapan bahwa PKPU itu tetap kita berlakukan dan kita.
Masih mengacu kepada undang-undang.
Karena kalau itu kemudian nanti kita ganti, kita buat norma baru, akan menjadi masalah rawan dengan gugatan.
Jadi rawan gugatan menurut Anda gitu ya, Mas?
Itu rawan gugatan dan juga kita masih mengacu ke undang-undang.
Kalau undang-undang mengatakan seperti itu, ya kami katakan seperti itu. Gitu. Oke.
Jadi prinsipnya adalah KPU ini kan hanya kemudian menjalankan perintah undang-undang. Oke. Kalau
Kalau pemerintah menganjurkan bahwa KPU saja, ini bolanya ada di KPU dengan merevisi peraturan KPU.
Tanpa harus membuat perpu atau merevisi undang undang seperti itu, Anda lihat ini sangat rawan gitu, Mas Ilham.
Apakah tidak ada bisa dicarikan terobosan terobosan lain atau apa ya solusi solusi lain yang lebih praksis gitu, Mas Ilham, dari KPU?
Saat ini kami masih sama pendapat kami di antara tujuh komisioner bahwa kami akan tetap menggunakan PKPU yang saat ini berlaku. Karena sekali lagi saya harus mengatakan bahwa acuan undang-undangnya mengatakan seperti itu. Jadi KPU ini kan hanya penafsir undang-undang gitu kan, dia hanya kemudian menjalankan perintah undang-undang. Jangan sampai nanti kemudian ini menjadi
Soal ke depan ketika kami dipaksa-paksa atau kemudian ditekan untuk kemudian membuat norma baru yang memang di undang-undang itu tidak ada. Gitu. Kalau buat kami sih.

jadi kpu ini kan hanya penafsir undang undang gitu kan dia hanya kemudian menjalankan perintah undang undang
jangan sampai nanti kemudian ini menjadi soal ke depan ketika kami dipaksa paksa atau kemudian ditekan untuk kemudian membuat norma baru yang memang di undang undang itu tidak ada
Kalau Bang Riza tadi mengatakan bahwa ya sudah.
Begini saja, nikmati saja prosesnya. Tapi kan.

Karena banyak partai penguasa akhirnya mau diberlakukan revisi kan. Maksudnya banyak calon kepala daerah yang berasal dari partai.

oke tapi kalau mas ilham tapi kalau kpu sendiri menganggap bahwa aturan baru atau terobosan peraturan baru terkait dengan situasi terkini ini sudah sangat mendesak belum sih

Kalau mau jujur, waktu satu, dua yang kena, kan pemerintah tidak bereaksi. Ketika sudah delapan kan bereaksi. Kebetulan, mohon maaf ya, nanti coba dicek.
Tanya, sejauh yang saya tahu dari 8 yang kena ini ya calonnya kebetulan dari partai pemerintah, katakanlah begitu.
Ya. Saya tidak bermaksud memojokkan dan sebagainya, tapi ini fakta. Apalagi pemerintah.

Tapi kan pemerintah serba salah. Sudah sering bilang-bilang nggak mau, PKPU sudah tidak mungkin. Kalau revisi PKPU udah lewatkan saya, revisi PKPU udah tidak mungkin ya. Jangan dipaksakan, ini malah mengajarkan KPU melanggar undang-undang, tidak boleh. Kemudian kalau Perpu juga apakah ini bagian dari kegentingan?
terobosan apa yang perlu kita lakukan kita akan bahas di segmen berikutnya tetap bersama kami
Mas Ferry, tapi kenapa ini kemudian jadi saling lempar melempar? Pemerintah yang punya wewenang untuk menerbitkan Perpu melempar ke KPU.
DPR juga yang katanya juga agak panik juga beberapa partai misalnya juga tidak mau merevisi undang-undang, lempar lagi ke KPU atau lempar ke pemerintah. Kenapa jadi aksi saling lempar melempar tanggung
Tidak setuju bukan cuma PKS dengan PAN ya, Gerindra juga tidak setuju.
Betul, betul, betul. Termasuk dua, termasuk tiga tadi.
Saya mau komentar dua hal nih. Yang pertama yang terkait dengan yang tadi fakta yang disampaikan bahwa ternyata adalah.
Yang tersangka korupsi ini dari partai pemerintah misalnya.
Ya memang ada kepentingan.
Banyak ya.
Banyak dari partai pemerintah. Artinya kan memang kalau misalnya ini dilakukan perubahan dan bisa diganti, itu kan tidak menguntungkan juga buat partai yang bersangkutan karena harus mengganti kandidat dan sebagainya.
Dan image-nya keburu jelek gitu misalnya.
Image-nya gubernur jelek gitu. Apalagi kalau ini incumbent kan, incumbent pasti dia punya resource dan sebagainya, ya jalan saja begitu.
terus yang kedua
Terus yang kedua.
Kalau kemudian pertanyaannya apa terobosan yang bisa dilakukan? Menurut saya Perpu pilihan yang pas dengan waktu yang pendek.
Apa alasannya? Yang pertama, soal kegentingan memaksa itu hak presiden untuk kemudian menafsirkan.
Jadi presiden boleh saja kemudian mengatakan dengan 8 ini maka proses demokrasinya menjadi masyarakat tidak punya pilihan yang baik dan sebagainya.
Yang kedua, soal kekosongan hukumnya. Bayangkan misalnya sekarang kandidat setelah ditetapkan sampai 30 hari sebelum pemilihan.
Terus kemudian dia berhalangan tetap, sakit, tidak bisa ikut kampanye.
Atau misalnya berhalangan tetap yang lain sehingga masyarakat tidak bisa mendengarkan visi misi.
Mereka nggak bisa diganti begitu.
Partainya rugi. Yang kedua bukan hanya partai, pemilih pun juga rugi begitu.
Oleh karena itu ini sebenarnya bukan hanya untuk mengantisipasi soal yang tersangka saja begitu.
Tapi juga ini penting bagi proses berjalan pemilu dengan baik.
Jadi kalau misalnya selain yang 8 ini.
kemudian nanti ada kandidat lainnya kemudian ada kandidat lainnya itu adalah pilihan
Tetap, maka masih bisa diganti. Kalau dengan ketentuan 10.
Ini pasal 54 nggak bisa. Hanya meninggal saja yang bisa diganti. Hanya meninggal saja. Hanya meninggal begitu.
Apalagi revisi PKPU itu juga tidak mungkin ya? Sangat tidak mungkin. Kalau KPU melakukan revisi, maka dia
Bertentangan dengan undang-undang. Masalahnya kenapa DPR tidak mau melakukan inisiatif misalnya? Lama juga.
Lain. Ya kan sebagai kelompok misalnya Partai Golkar mengatakan revisi bisa saja dilakukan.
Secara maraton, secara cepat, karena memang kegentingan yang memaksa ini jika pemerintah memang.
Tidak mau mengambil Perpu. Tapi kenapa pemerintah nggak mau mengambil Perpu sih dari perspektif Anda? Kita
Akan jawab di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami. Yang jadi penasaran jika pemerintah mendesak KPU.
Ini kan jelas sekali pemerintah.
Mendesak KPU untuk merevisi PKPU supaya demokrasi bisa berjalan baik dan kondusif seperti kata Mas.
Ferry tadi. Tapi kenapa pemerintah tidak mau mengeluarkan Perpu kalau memang ini dirasa
Pemerintah cukup mendesak gitu menurut Anda? Ya. Penciuman Anda seperti apa? Ini memang aneh.
Menurut saya. Aneh dalam artian jelas ini bukan menjadi kewenangan KPU tapi didorong ke KPU. Padahal
Yang punya kewenangan pemerintah begitu. Nah, lagian kan di masa pemerintahan Presiden Jokowi.
Ini kan nggak sering-sering amat lah keluarkan perpu begitu kan. Jadi.
Saya pikir mestinya jadi wajar saja kalau kemudian presiden di beberapa kesempatan untuk.
Model seperti ini segera keluarkan perpu saja begitu. Nah, yang pasti kan memang kalau bagi.
Pemerintah perubahan regulasi dan sebagainya kan pasti akan repot buat mereka dan juga bagi partai.
Partai yang kemudian kebetulan kandidatnya tersangkut kasus, ya tentu harus melakukan.
Pergantian calon, nyari calon yang baru, yang biasa, yang dengan calon yang sekarang kan rata-rata kan incumbent.
Punya kekuatan yang cukup dan potensi menang juga cukup tinggi begitu. Jadi kalau kemudian itu diganti pada.
Pada di tengah jalan ini tentu itu akan merugikan partai. Tapi secara politik Anda lihat kalau misalnya.
Pemerintah pada akhirnya nih, jika revisi PKPU tidak bisa terlaksana, kemudian masih dianggap situasi yang
Mendesak dengan alasan subjektivitas presiden misalnya, itu akan bisa menang nggak secara politik?
Di parlemen dengan kekuatan kekuatan politik sekarang yang dipunyai pemerintah menurut Anda? Ya, kalau melihat.
Peta ini kan juga sebenarnya bisa merugikan lah bagi partai politik yang kemudian.
Punya kandidat dan dia maju di dalam proses. Ya apa yang pasti buat citra dari partai politik yang
Bersangkutan, yang kedua bagi kandidat sendiri itu akan cukup merugikan begitu. Revisi undang-undang.
Menurut Anda juga tidak menjadi solusi ya? Jangka pendek. Meskipun ada juga yang menawarkan ini bisa juga.
Kita bikin yang express gitu, kayak laundry express harganya lebih mahal tapi lebih cepat gitu hasilnya. Jadi.
Kalau DPR mau sebenarnya bisa, tapi menurut saya yang paling cepat sebenarnya untuk mengambil
Langkah ini dengan Perpu begitu. Ya bisa saja kalau misalnya pemerintah dan DPR sepakat.
Khusus pasal 54 itu dirubah, misalnya bukan hanya soal meninggal tapi juga berhalangan tetap. Dan
Didefinisikan apa saja berhalangan tetap. Misalnya salah satunya adalah tersangka dan tidak dapat.
Dia mengikuti kegiatan kepemiluan. Jadi kalau tersangka saja kan agak sulit karena ada asas.
Praduga tak bersalah begitu. Tapi apa yang paling menjadi penekanan adalah ketika dia.
Berhalangan tetap, misalnya tersangka dan ditahan, itu kan berhalangan tetap, tidak bisa mengikuti proses.
Pemilu, nah itu boleh diganti. Tapi kalau tersangka tidak ditahan, itu bisa menjadi salah satu alternatif ya.
Masih bisa jalan misalnya. Itu beberapa alternatif sebenarnya. Bang Riza, ini kan sebenarnya bukan hanya
Untuk pilkada sekarang saja.
Kalau memang misalnya peraturan ini dirubah atau perpu dikeluarkan, ini kan juga untuk masa depan.
Pilkada pilkada lain atau politik elektoral yang lain ya juga membuat kepastian hukum jadi lebih.
Lebih ajek gitu, Bang Riza. Ini kan bukannya harus diapresiasi Begini, jangan kita merubah atau.
Merevisi undang-undang karena ada satu kasus terus merubah. Kita nanti memang berencana, ini kan pilkada.
Serentak ini kan baru dalam periode ini, sudah gelombang ketiga atau tahap ketiga. Nanti memang.
Setelah selesai nih 2018 ini pilkada, ke depan setelah pemilu kita akan melakukan evaluasi terkait pilkada serentak. Apakah
Tahapannya seperti yang sudah diatur dalam undang-undang sebelumnya atau dirubah. Ini kan ada.
Plus minusnya. Kemudian nanti kita akan evaluasi terhadap umpamanya.
atas apakah tetap termasuk tadi masalah tersangka jadi kita akan evaluasi dan akan kita koreksi

kemudian yang terakhir kita harus melakukan evaluasi terhadap empat orang dan
kemudian kita harus melakukan evaluasi terhadap empat orang dan
Hal gitu loh supaya.
Pilkada ke depan memiliki regulasi.
Undang-undang pilkada yang lebih komprehensif.
Yang lebih baik gitu.
Memang kita kadang-kadang melihat.
Adanya kekurangan setelah ada kejadian-kejadian.
Nah, ke depan memang kita.
Harus mengantisipasi. Untuk itulah.
Biarlah ini berjalan tiga tahap ini.
Setiap tahap kan ada masalah.
Tahap pertama ketika itu money politiknya luar biasa.
Di undang-undang pilkada kita memberi.
Kewenangan yang luar biasa pada Bawaslu.
Kita memberikan sanksi yang berat.
Kepada pasangan calon bahkan sampai.
Diskualifikasi kepada tim kampanye, tim.
Bahkan masyarakat yang penerima.
Money politik suap itu juga.
Kena sanksi termasuk.
Sanksi pidana dan sebagainya.
Jadi ini semua memang kita akan evaluasi.
Jadi saya kira untuk kejadian hari ini.
Atau bulan ini biarlah menjadi.
Pelajaran kita semua untuk menjadi bagian.
Evaluasi. Kita akan tunggu.
Nanti seberapa banyak sebetulnya.
Pilkada kita yang buruk.
Dari segi integritas ya.
Pilkada penyelenggaraannya semakin baik.
Masyarakat semakin demokratis, tapi di sisi lain.
Kita menghadapkan masalah yang lain.
Yang harusnya menjadi teladan.
Bang Riza, buat Anda jika memang nanti.
Misalnya seperti kasus di beberapa tempat.
Tomohon misalnya atau di Buton atau.
Kemudian calon yang menang adalah.
Calon yang kemudian beberapa waktu kemudian.
Harus mendekam di penjara.
Bukannya ini akan merugikan masyarakat juga, Bang?
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali. Usai.
Oke, kita lanjutkan dialog.
Buat Gerindra tidak masalah atau menjadi masalah?
Jika memang ada fakta-fakta seperti itu.
Calon kepala daerah yang menang.
Mendapatkan kepercayaan rakyat, tapi harus.
Kemudian menikmati sebentar bulan madunya.
Untuk ada di dalam penjara. Iya.
Masalah itu kan memang mekanismenya seperti itu.
Karena aturan undang-undangnya sekalipun dia tersangka.
Kalau dia diterpilih ya dia harus dilantik.
Nanti baru diberhentikan. Ya.
Tapi kan Anda punya kewenangan untuk bisa mencegah.
Itu supaya tidak terjadi dengan melakukan.
Manuver politik misalnya.
Yang bersangkutan kan sekalipun diganti.
Dengan perpu diganti, tapi kan yang bersangkutan.
Tetap menjadi tersangka dan tetap kalau dia bersalah.
Kan divonis bersalah. Betul.
Cuma kan diganti sama orangnya.
Cuma masyarakatnya tidak punya calon wali kota.
Apa masyarakatnya tidak punya wali kota.
Atau bupati yang kemudian menjadi terpidana.
Pasangan calon lain.
Kan pasangan calon tidak satu.
Bahkan kalau kepala daerahnya kena kan ada wakilnya.
Jadi memang ini berproses, berjalan, harus kita evaluasi.
Dan ini memang menjadi pelajaran penting.
Di mana hulunya di mana? Sebenarnya hulunya di partai politik.
Karena partai politik yang punya kekuasaan, kewenangan.
Sebagai pengusung pasangan calon.
Jadi memang ini pelajaran penting tidak hanya soal money politik.
Ke depan partai politik harus lebih hati-hati, teliti tadi.
Jangan sampai dia mengusung pasangan calon ternyata bermasalah.
Jangan mudah juga ikut-ikutan.
Pelajaran juga bagi partai politik, jangan mudah ikut-ikutan.
Nah, itu juga sebetulnya kenapa saya bilang perlu direvisi ke depan.
Supaya semua partai politik punya kesempatan yang sama.
Mengusung kader terbaiknya.
Karena ikut-ikutan tadi.
Tahu-tahu yang diikutkan bermasalah.
Jadi tidak tersandra peraturan itu tadi persyaratan ya.
Dia akhirnya tersandra peraturan, ngikut partai yang besar.
Ternyata bermasalah, kena dia.
Nah, tapi kalau diberi kesempatan yang sama.
Juga membangun demokrasi iklim yang baik.
Semua partai politik ke depan kita revisi undang-undangnya.
Umpamanya punya hak yang sama, silakan.
Nanti di situ akan dilihat.
Apakah pasangan calon yang diusung oleh partai tersebut baik apa tidak.
Tapi Anda setuju?
Nanti jika pada akhirnya di ujung waktu gitu misalnya setelah evaluasi.
Undang-undang ini perlu direvisi untuk mengantisipasi.
Hal hal seperti ini, Bang Riza?
Ya, merevisinya banyak faktor.
Tadi saya bilang Untuk khusus masalah ini.
Iya, untuk masalah ini satu saya bilang.
Jangan dipaksakan batas ambang batasnya tinggi.
Sehingga partai yang kecil jadi ikut.
Yang diusung tahu-tahu bermasalah, kan kena dia.
Dia hampir semua partai punya kesempatan sama.
Kalau dia kena, kadernya sendiri yang kena.
Berarti nggak benar.
Nah, itu juga penting.
Itu kan di hulu namanya.
Nah, baru tadi dihilir.
Di hilir itu bagaimana?
Kalau sudah tersangka.
Nah, ke depan mungkin bisa saja.
Ini jadi pelajaran kita.
Kalau dia tersangka.
Atau berhalangan tetap karena faktor lain-lain.
Diberi kesempatan bagi pasangan calon.
Atau partai pengusung untuk mengganti.
Sejauh sebelum 30 hari pencoblosan.
Oke, tapi buat Gerindra revisi tidak dalam waktu dekat ya?
Ya tidak bisa waktu dekat ini.
Kita akan melihat dulu, mengevaluasi ini.
Kalau sudah melihat seperti ini.
Konstelasinya kita akhirnya bisa menikmati.
Terutama masyarakat pemilih hanya bisa menikmati.
Situasi status quo sekarang dong, Mas Ferry.
Nggak ada solusi lain?
Saya pikir begini.
Partai harus memberikan solusi begitu.
Dan juga yang paling penting adalah.
Menyajikan kandidat yang terbaik.
Itu yang paling penting.
Dan waktunya menurut saya sih belum terlambat begitu.
Dalam artian ini pemerintah punya ruang sebenarnya.
Untuk kemudian mengeluarkan perpu.
Dan lakukan pergantian saja.
Siapkan kandidat yang terbaik.
Yang bisa dipilih oleh rakyat begitu.
Jangan sampai kemudian.
Satu hari pelantikan.
Setelah itu langsung diberhentikan karena masuk penjara.
Jadi warning juga untuk rekrutmen apa namanya partai politik tadi ya.
Tapi kalau dalam situasi sekarang ya.
Kalau kata Bang Riza ya nikmati saja lah prosesnya.
Ya, bukan dinikmati ya.
Memang ini proses yang harus dilalui.
Oleh semua instrumen bangsa ini.
Untuk menjadi pembelajaran kita semua.
Agar ke depan kita bisa mengusung pasangan calon yang berintegritas.
Dan memberi pelajaran bagi masyarakat.
Mudah-mudahan seperti itu.
Jadi kemudian demokrasi kita lebih.
Misalnya kalau pemerintah ujuk ujuk misalnya nih.
Akhirnya pada ujungnya mengeluarkan Perpu.
Gerindra mau terima, Bang?
Ya, Gerindra akan koreksi.
Koreksi. Koreksi dan menolak maksudnya?
Berarti kan ada kepentingan di situ.
Sejauh ini pemerintah menyampaikan tidak akan mengobrol Perpu.
Kok untuk hal begini pemerintah mengeluarkan perpu?
berarti ada kemengkitan
Kita akan lihat bagaimana dinamika politiknya.
Apakah pemerintah akhirnya terpaksa mengeluarkan Perpu?
Atau tetap mencari solusi solusi lain?
Yang sebenarnya bisa saja dicari.
Kalau ada political will dari semua pihak ini.
Yang pasti presiden masih punya kesempatan untuk melakukan itu.
Dan belum pernah kok beberapa perpu sebenarnya.
Jadi jangan khawatir kalau dianggap obral perpu gitu Mas Ferry ya.
Baik, terima kasih Mas Ferry.
Terima kasih Bang Riza atas perbincangannya malam hari ini.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pilkada serentak dan pemilu 2019.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Saya Budi Adiputro.